Polisi menduga pelaku pembunuhan disertai mutilasi di Kabupaten Parigi Moutong, Sulawesi Tengah dilakukan oleh kelompok teroris.
Dan lewat sambungan telepon kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Jafar Gebua di Parigi Mutong, Sulawesi Tengah.
Jafar, selamat siang.
Baik, Jafar, seperti apa kemudian saat ini penyelidikan dari pihak kepolisian terhadap kasus pembunuhan dan juga mutilasi di Parigi Moutong?
Saat ini ada dua satuan setingkat peleton, Satuan Brimob Polda Sulawesi Tengah dibantu perkuatan oleh satu peleton dari Batalion Infanteri 714 Sintopu Maroso.
Melakukan penyisiran di lokasi di mana diduga telah terjadi mutilasi yang dilakukan oleh sisa-sisa kelompok maju.
Mujahidin Indonesia Timur di bawah pimpinan Ali Kalora.
Di sekitar desa Salubanga, Kecamatan Sausu Parigi Motong.
Sementara itu juga dilaporkan subuh tadi jenazah korban Anang telah tiba di rumah duka di Tanah Toraja, Sulawesi Selatan untuk dikebumikan oleh keluarga.
Saat ini situasi di tempat kejadian perkara juga warga dianjurkan tidak ada larangan serta-merta untuk.
Tidak berkebun atau tidak melakukan aktivitas di sekitar areal tersebut, namun diimbau saja untuk berhati-hati.
Komandan Korem 132 Tadulako Letkol Agus Sasmita juga tadi pagi sudah melakukan pengecekan langsung ke tempat kejadian perkara dan meminta masyarakat setempat untuk berhati-hati saja.
Namun tetap melanjutkan aktivitas seperti biasa dan menyerahkan penanganan kasus ini kepada aparat kepolisian dan dibantu oleh perkuatan.
Satuan Batalion Infanteri 714 Sintuwu Maroso.
Baik, Jafar, tadi Anda katakan saat ini pihak kepolisian tengah melakukan penyisiran begitu di lokasi ataupun di TKP.
Apakah ini kemudian juga bersamaan dengan upaya untuk perburuan terduga pelaku begitu dan berapa personel yang diterjunkan oleh pihak kepolisian untuk bisa mengejar terduga pelaku dari penembakan dan juga pembunuhan ini?
Ya, selain personel organik.
Di Kepolisian Resor Parigi Motong, dibantu dengan Kepolisian Sektor Sausu.
Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah juga mengirimkan dua peleton.
Satuan Brimob Polda Sulteng dan dibantu perkuatan satu peleton Batalion Infanteri 714 Sintu Maroso.
Jadi kekuatannya sekitar 30-an personil sampai 50 personil yang ditugaskan untuk melakukan pencarian.
Dan penyekatan pelaku yang diduga merupakan sisa-sisa kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Baik, Jafar, sudah sampai di mana kemudian upaya pengejaran terhadap terduga pelaku?
Dan apa sebenarnya yang kemudian membuat kepolisian menyimpulkan bahwa ini kemudian dilakukan oleh sisa-sisa dari kelompok Mujahidin Timur begitu?
Belajar dari kasus-kasus sebelumnya, termasuk di kasus yang terjadi di sekitar wilayah Kecamatan Sausu.
Ini adalah kali kedua kejadian serupa di mana terjadi mutilasi atas warga setempat.
Yang pertama beberapa tahun lalu adalah pekebun kakao setempat yang juga dimutilasi oleh kelompok ini.
Saat itu dituduhkan kepada Daeng Koro yang sudah tewas ditembak oleh aparat sebelum pelaksanaan Seltom ini ketika itu.
Nah, sekarang menyasar kepada penambang.

Pengejaran terhadap pelaku sudah sampai di mana, Jafar, oleh pihak kepolisian? Polisi mendekati titik, masih melokalisir penyisiran di sekitar wilayah Salubanga dan sekitarnya yang memang berbatasan langsung dengan Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah.
Ini jaraknya sekitar 143 km dari Palu, ibu kota Provinsi Sulawesi Tengah.
Dan hanya sekitar 10 sampai 15 km dari perbatasan Kota Poso di Desa Tambarana, antara Desa Tambarana dan Desa Maliali.
Oke, kalau memang kemudian terduga pelaku ini mengarah terhadap kelompok Mujahidin.
Indonesia Timur begitu ya.
Apakah sudah terdeteksi ada berapa data kemudian jumlah mereka yang saat ini mungkin masih kabur ke bukit atau mungkin ke pegunungan atau ke mana di daerah sana?
Ada berapa jumlah orangnya dari sisa-sisa dari kelompok Mujahidin Indonesia Timur ini, Jafar?
Ketika penangkapan Basri, salah seorang yang dianggap cukup di kelompok ini, sepeninggal Santoso dan Daengkoro,
Maka dipastikan jumlah kelompok ini yang tersisa hanya sekitar 7 orang.
Kemarin ada informasi terbaru yang kami dapatkan dari Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah bahwa saat ini jumlah DPO yang tetap terus diburu sekitar 10 orang.
Belum ada keterangan resmi atau keterangan lengkap dari Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah mengapa kemudian ada ketambahan 3 orang kelompok ini dari daftar pencarian orang sebelumnya.
Oke, kita akan tunggu nanti Jafar apa informasi terbaru dari Anda.
Tapi yang jelas saat ini pihak kepolisian sudah menyasar ke lokasi dan tengah melakukan penyisiran.
Untuk bisa menemukan terduga pelaku saat ini.
Terima kasih Jafar Gebua, jurnalis Transmedia untuk informasi Anda.